Jin di dalam sebuah botol.
Pada suatu ketika di pinggiran hutan lebat dan padat.
Hiduplah seorang penebang kayu dengan putranya.
Mereka miskin tetapi sangat bahagia.
Sop kacang dan rotimu sangat enak, Ayah.
Yang terbaik di dunia.
Ayolah kemari, pergi tidur.
Besok kita akan mengetahui hasilnya.
Frank pikir dia akan menjadi yang pertama.
Kau tahu, Frank berkata.
Tidurlah sekarang, Sam. Sudah larut.
Frank adalah sahabat Sam.
Mereka menyayangi satu sama lain.
Dan hari ini Frank lebih biasa dari biasanya.
Paman John pasti akan bahagia mendengar bahwa kau mendapatkan nilai yang terbaik.
Iya, aku tahu.
Ayah akan begitu bahagia.
Lalu kenapa kau diam saja?
Lihatlah batu ini.
Tidak tiap hari kau temukan batu bulat yang sempurna.
Yang sampai duluan ke pondok dia yang menang.
Itu tidak adil.
Baik, ayolah, pelan-pelan.

Paman John, tebak apa yang terjadi hari ini?

Apa itu, Frank?
tenanglah ayo duduklah dulu

Paman John, hasilnya keluar hari ini.
Dan Sam adalah murid yang mendapatkan nilai yang terbaik di kelas.
aku bangga padamu
Oh.

Padamu. Hahaha, terima kasih, Ayah.
Paman, bahkan mereka berpikir untuk menaikkan satu kelas di tahun berikutnya.

Sam akan menjadi dokter dengan segera.
Ayah, ada apa?
Apa?
Kalian berdua pasti sangat lapar.
Aku siapkan roti untuk kalian.
Di sana, ada di meja makan.

Paman John, ada apa?
Apa?
Katakan, Ayah, kumohon.
Ayah, nak.
Ayah tidak bisa membayar uang sekolahmu lagi.
Ayah.
Saya bisa mengumpulkan uang untuk makanan dan pakaian.
Membayar uang sekolah sangat tidak mungkin.

Bisa meminta ayah.
Aku, mungkin.
Terima kasih, Frank.
Kau tahu?
Kenapa aku tidak bantu ayah memotong kayu?
Kita dapat memotong lebih banyak kayu bersama.

Dan kita akan punya cukup uang untuk sekolahku lagi.
Kau akan memotong kayu?
Kenapa tidak?
Aku hanya mencoba melakukan sesuatu yang faktanya aku hebat dalam mempelajari hal dengan cepat.
Seperti yang kupelajari di sekolah.
Aku akan belajar memotong kayu dan menolong ayah untuk mendapatkan uang agar aku untuk kembali ke sekolah.
Ditambah, ayah hanya punya satu kapak.
Aku punya dua kapak di rumah.
Aku akan meminjamkannya satu untukmu.
Dan Sam, aku akan mengajari semuanya yang dipelajari di sekolah.
Jadi saat kau kembali sekolah, kau bisa mengikuti pelajaran.
Iya, terima kasih, Frank.
Kau teman terbaik.
Kita akan manfaatkan semua itu.
Aku akan membawakanmu kapak.
Keesokan harinya, Sam pergi dengan ayahnya ke hutan untuk menebang pohon dan bekerja keras hingga sore.
Selalu cari yang sudah tumbang, pohon yang sudah mati, Nak.
Selama kita menemukannya.
Kita tidak boleh menebang pohon yang masih hidup.
Di sekolah kami belajar bahwa pohon pun punya kehidupan.
Kita tidak boleh menyakitinya.
Nak, kau ingin menjadi dokter.
Dan sekarang kau harus bekerja di sini.
Ayah, bukankah ayah selalu bilang bahwa hidup kita harus bermanfaat?
Kita akan melewati ini bersama.
ayah aku akan menjaga
Ayah, aku akan menjadi.
Dokter dan menolong orang-orang.
Ketika aku dewasa, ayah tidak perlu bekerja lagi.
Wow, jika tidak bekerja, apa yang akan ayah lakukan seharian?
Aku menyayangimu, nak.
Ayo duduk, makan makananmu.
Lihat, ayah, burung yang cantik sekali.
Makan siangmu, Sam.
Aku tidak akan lama, Ayah.
Sam mengikuti burung cantik itu ke dalam hutan.
Oh, di mana aku?
Aku pasti terlalu jauh.
Ayah pasti menungguku.
Di sini, di balik semak.
Mohon keluarkan aku.
Tentu aku akan menolongmu.
Aku adalah jin yang terkunci di botol 500 tahun yang lalu.
Hari ini kau telah membebaskanku.
Kau berhak mendapatkan hadiah.
Aku diberitahu untuk membunuh orang yang membebaskanku.
Apa itu cara membalas kebaikan?
Ya, jika kau bijak dan pintar.
Selamatkan dirimu dariku atau kau bersiap untuk mati.
Aku tidak tahu bahwa kematian adalah hadiah untuk membebaskanmu.
Itu tidak adil.
Bagaimana ku tahu kau berasal dari botol itu?
Bukankah kau yang membebaskanku dari sana?
Bagaimana aku tahu apakah kau jin yang sama atau jin lain yang lebih besar yang keluar dengan asap dan memakan semua jin kecil di botol?
Iya, aku tidak dapat mempercayaimu, makhluk gaib.
Lalu aku harus melakukan apa?
Biar aku pikirkan.
Masuk kembali ke botol, dan aku akan tahu kau adalah jin yang sama.
Baiklah, itu mudah.
Itulah balasannya karena perilaku jahat.
Jangan pergi, kumohon jangan pergi. Keluarkan aku janji tidak akan menyakitimu.
Bagaimana aku percaya kau?
Aku hanya mengetesmu untuk melihat apakah kau cukup berhak untuk menerima hadiah sebenarnya.
Jika aku jahat, aku pasti sudah membunuhmu, tidak mendengarkanmu, dan membuat diriku kecil.
Ya, itu benar.
Aku tidak akan menyakitimu. Biarkan aku keluar.
Ah, akhirnya kebebasan. Terima kasih.
Tunggu, kau tidak ingin hadiahmu?
Tidak, terima kasih.
Aku hanya mengetesmu. Ambil ini, kumohon.
Jika kau menggosokkan ujung perak dari kain ini pada logam apa pun, benda itu akan menjadi perak.
Dan ujung merah jika digosokkan pada luka, lukanya akan sembuh. Ambil ini.
Gunakanlah dengan bijak, temanku.
Di mana anak itu? Aku harus pergi mencarinya.
Ayah, lihat apa yang kudapat.
Semua kekhawatiran kita berakhir. Ayo kita pulang dan akan kuberitahu.
Pulang? Kita ke sini untuk bekerja, nak. Kau pergilah jika kau lelah.
Ayah, aku tidak tahu jalan pulang. Ikut denganku. Ada banyak yang akan kuceritakan pada ayah dan Frank. Kumohon.
Semua baik-baik saja.
Pulanglah denganku dan akan kuceritakan semuanya.
Ah, baiklah, pelan-pelan Sam, ayo ikut.
Dan di sore itu saya menceritakan semuanya pada ayah dan Frank.
Membuang waktu saja.
Akan kuambil pisau.
Ini berhasil, ini berhasil.
Sekarang.
Kekhawatiran kita berakhir.
Apalagi yang bisa digosok? Piring ini, cangkir itu, ceret itu.
Berapa banyak uang yang bisa didapatkan?
Ayo kita cari tahu.
Kedua teman itu pergi ke toko perhiasan untuk menjual perak.
Harus kukatakan ini adalah perak yang bagus.
Masuklah, makan malam siap. Sup kacang kesukaanmu, Sam.
Ayah, kita tidak perlu makan sup kacang dan roti.
Lihatlah semua hal yang bisa dibeli dengan uang.
Aku tidak tahu uang dapat membeli makanan enak.
Paman John, sup ini enak sekali.
Terima kasih, Frank. Aku cemas terhadap Sam.
Jangan cemas, dia hanya sedang gembira.
Hmm, semoga segera berakhir.
Tapi sejak saat itu, Sam menjadi semakin kasar dan sombong dan juga angkuh.
Biar kupikir apa yang bisa diubah menjadi perak hari ini.
Hei Sam, aku membawakanmu buku. Ayo belajar bersama.
Jadi saat nanti kau kembali ke sekolah, kau bisa mengikuti pelajarannya.
Sam, ayolah, kau kan akan kembali ke sekolah.
Kembali ke sekolah? Kenapa?
Apa maksudmu kenapa? Kau ini ingin menjadi seorang dokter, iya kan?
Iya, itu cara untuk mendapatkan uang.
Sekarang aku memiliki kain ajaibku. Aku bisa mendapatkan banyak uang.
Lalu, kenapa aku harus belajar?
Itu bisa aku lakukan dengan uangku dan dengan penyembuh ajaib dari sisi lain kain ini.
Apa aku harus merubah ini jadi perak?
Sam!
Kemarilah, semua orang menunggumu. Ayo main.
Tidak, aku tidak ingin main. Frank, kau ingin membantuku menghitung koin akan menyenangkan.
Sam, sejak kau mendapatkan kain itu, kau berubah.
Sejak aku mendapatkan kain ini, kau iri padaku.
Sekarang pergilah, biarkan aku menghitung dengan tenang.
Kau anak yang baik, Frank.
Ayah, kenapa ayah tetap pergi bekerja? Kita punya uang lebih sekarang.
Dan jika aku tidak pergi bekerja, apa yang harus kulakukan?
Main denganku, aku bosan.
Kenapa? Ke mana semua teman-temanmu?
Sadarlah, Nak. Bekerjalah, kau akan dapat ganjarannya.
Hei Frank, lihat yang kutemukan. Ingin bermain?
Kau tidak bersekolah, tapi aku sekolah.
Sekarang Sam kehilangan Frank. Tidak ada uang yang dapat mengambil kesepiannya.
Sam tidak dapat membeli tawa atau kegembiraan atau kesenangan.
Sampai jumpa, Frank.
Hei Frank, mau bermain?
Kita akan kerjakan bersama.
Kenapa? Memangnya kau tidak punya koin untuk dihitung?
Sam telah mendapat pelajaran. Dia tahu uang bukanlah segalanya. Ada banyak hal lain di dunia ini.
Ayah, aku akan bersekolah kembali.
Jangan cemas, Ayah. Aku hanya akan mengambil seperlunya untuk membayar sekolahku.
Kumohon simpanlah ini, ayah. Ayah benar, bekerjalah, kau akan dapat ganjaran.
Aku sadar itu sekarang.
Anakku, aku bangga padamu.
Frank, hei Frank. Maafkan aku, Frank. Maafkan aku. Aku jadi jahat dan kasar dan tidak berguna.
Iya, kau sudah menjadi jahat, kasar, dan tidak berguna.
Tapi terasa lebih menyenangkan untuk bermain bersamamu dan belajar bersamamu.
Dan mengejar burung-burung dan.
Makan dengan ayah daripada merubah sesuatu jadi perak dan menghitungnya.
Kau mau maafkan aku?
Hanya jika kau sampai ke sekolah sebelum aku.
Itu tidak adil.
Ayolah, dasar anak lambat.
Kemudian Frank dan Sam berteman kembali.
kau akan dapat ganjaran